Nah, tiap tahunnya Orkestra Gita Bahana Nusantara ini melakukan seleksi dan juga melakukan karantina terhadap bakat-bakat muda dari 34 provinsi.
Ketatnya persaingan dan beratnya syarat menjadi anggota mewarnai para anggota GBN yang juga menjadi duta nasionalisme lewat musik.
Menghayati tiap alunan berupaya menghadirkan yang terbaik.
Pemuda-pemudi dari 34 provinsi ini berkumpul dalam Orkestra Gita Bahana Nusantara 2019 atau GBN.
Bukan dengan mudah pemuda-pemudi berusia 17-23 tahun ini menjadi anggota GBN.
Proses seleksi yang ketat dan cakap membaca partitur pun menjadi salah satu syarat yang cukup berat.
Seperti Wahyudin Maulana Dwiansar atau akrab disapa Dindin.
Pemuda berusia 21 tahun ini harus bersaing ketat dengan musisi muda lain di Yogyakarta.
Sebelum dinyatakan lolos dan terbang ke Jakarta.
Kalau pas karantina kayak gini emang jauh dari rumah, otomatis kangen rumah, kangen bapak ibu.
Kalau kesulitan waktu audisi.
Kalau untuk aku sendiri.
Emang harus benar-benar ngejar materi.
Soalnya setelah lulus SMA.
Nggak pernah main flute lagi.
Sebab harus kerja untuk aku sendiri.
Jadi setelah lulus lanjut kerja.
Selama 2 tahun.
Terus ada lowongan.
Ada audisi GBN.
Aku kejar materi selama 2 minggu waktu itu.
Ia pun mengaku sempat merasa kesulitan karena kurangnya prasarana yang ia miliki.
Saya sebagai anak muda.
Punya harapan aja sih, Mbak.
Punya harapan untuk Indonesia.
Lebih gencar cari bibit-bibit yang emang benar-benar dia.
Kayak butuh apa namanya? Butuh tempat.
Keterbatasan mungkin kayak alat musik.
Wakil Daerah Istimewa Aceh Farah Diana juga merasakan persaingan ketat untuk menjadi bagian paduan suara.
Kita Bahana Nusantara tahun ini.
Memilih lagu Merindukan Amboina.
Terus itu yang nyanyi lagu itu cuman beberapa waktu di Aceh.
banyak yang nyanyi lagu selama beberapa tahun
Sutra Tanah Airku.
Jadi waktu seleksi itu agak sulit ya.
Karena kan kita harus mendengar yang sebelumnya menyanyi lagu itu.
Jadi sebelum dari Farah itu belum ada yang nyanyi.
Jadi Farah itu yang pertama nyanyi lagu itu.
Jadi agak gugup karena baru coba pertama kali juga.
Ketatnya persaingan dan syarat menjadi anggota Gita Bahana Nusantara bukan tanpa sebab.
GBN merupakan orkestra di bawah Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan Kemendikbud.
yang secara rutin tampil dan berkata
Tampil dalam upacara peringatan kemerdekaan Indonesia di Istana Negara.
Tak hanya itu, anggota GPN juga mengemban tugas sebagai duta nasionalisme lewat musik dan lagu yang mereka mainkan.
Bagaimana caranya untuk bermain musik mengalami disiplinnya, kemudian pembentukan karakternya.
Karakter salah satunya kalau kita bermain musik tidak sekedar hanya mengeluarkan bunyi-bunyian.
Bagaimana bunyi-bunyian itu bisa diterima dengan enak, kemudian bisa dirasakan di dalam hati.
Kemudian menyampaikan kata-katanya juga mencerna bahwa sebagai warga negara Indonesia dengan mengatakan Indonesia, bahwa kita tuh dilahirkan di bumi pertiwi ini, bahwa Indonesia ini sangatlah luas, sangatlah besar.
Terus apa yang sudah
Dan itu sumbangan untuk bangsa dan negara ini.
Tiap tahun, GBN melakukan seleksi di 34 provinsi Indonesia dan melakukan karantina sejak 1 Agustus 2000.
Anggota terpilih berlatih secara intensif di bawah asuhan para musisi ternama.
Dalam HUT RI ke-74 mereka berkolaborasi dengan 300 siswa-siswi SMP di Jabodetabek sebagai barisan Aubade.
Medley lagu Nusantara pun harus disajikan berbeda tiap tahun.
Hal ini pun membawa kesan tersendiri bagi tiap anggotanya.
Sangat berarti. Yang pertama setelah dulu-dulu ikut lomba nyanyi itu ya kayak untuk kepuasan diri sendiri aja sama membanggakan orang tua.
Paling banggain nama daerah. Kalau ini udah kayak memang bisa ikut berpartisipasi untuk mengisi kemerdekaan, itu sih paling penting.
Jadi prestasi yang Farah capai ini bisa
Bisa juga berguna untuk negara gitu.
Kebanggaan sebagai keluarga GBN pun juga dirasakan para pengasuh dan konduktor.
Mereka bahkan sering kali tak percaya mendapat mandat negara menggolakkan nasionalisme lewat musik dan lagu mereka.
Tentang Gita Bara Nusantara bagi saya secara pribadi itu anugerah, Mbak. Kenapa?
Satu hal pesan dari orang tua pada saat.
Saya masih SMP menjelang ya SD dari lulus.

Bahwa saya diberi bekal oleh orang tua, kita tidak berpikir akan seperti ini.
Kenapa saya akhirnya terus bisa memimpin sebuah orkestra yang namanya Gita Bahana Nusantara.
Ternyata bahwa orang tua saya membimbing atau mengarahkan dengan beliaunya sudah mempunyai.
Tujuan yang ke depan bahwa kalau dulu bahasa Jawanya, le satu-satunya anakku dari.
Anak itu yang bisa terus ke bapak itu kamu. Nah, 11 saudara, saya nomor 7. Masih kecil.
Apa iya Pak saya bisa meneruskan cita-citanya Bapak? Bisa. Nah, ternyata benar. Setelah saya
Menggeluti menjadi guru musik, apalagi saya bidangnya mengajar orkestra. Saya tidak menyangka bisa.
Sampai di Jakarta ini untuk memimpin sebuah orkestra besar untuk peringatan detik-detik.
Proklamasi di Istana Negara. Ini beban atau tanggung jawab yang tidak ringan menurut saya.
Dan satu lagi yang saya dapatkan bahwa inilah puncak karir saya sebagai.
Guru musik. Merangkul sekitar 134 orang paduan suara dan 74 pemain orkestra membuat GBN menjadi
Sarana apresiasi bakat anak bangsa dan pengingat akan nasionalisme yang harus terus didengungkan.
Melalui musik dan lagu kebangsaan. Padamu negeri, kami berjanji, kami berbakti, kami mengabdi. Padamu.
Negeri, jiwa raga kami. Tim Liputan CNN Indonesia.